Jadi sudah minggu kedua, dua kali Senin kita masih membahas terkait dengan PSSI.
Khususnya sindiran atau kode-kode keras lah ya terhadap sang ketua umum PSSI yaitu Edi Rahmayadi.
Kita akan bahas bersama AS Sukawijaya, anggota Komite Eksekutif PSSI.
Selamat malam Pak Sukawijaya. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Saya harus tanya sebelum kita ke mana mana, melebar ke mana mana.
Dengan pernyataan Pak Edi beberapa waktu lalu, wartawan baik, timnasnya harus baik.
Tanggapan dari exco atau komite eksekutif seperti apa nih Pak?
Terkait apa itu tanggapan Pak Edi terkait apa?
Iya, wartawan harus baik, PSSI-nya juga nanti akan baik. Ya.
Ya itu kan, itu kalau menurut saya itu hanya ungkapan saja.
Jadi nggak harus ditanggapi dengan serius.
Tertekan karena ada sekali banyak tekanan-tekanan.
Dari masyarakat, ya, tekanan-tekanan dari pekerjaan.
Itu manusiawi lah menurut saya itu.
Oke, di internal PSSI sendiri, di kalangan komite eksekutif juga salah satunya.
Apakah juga merasakan tekanan untuk hal hal seperti ini?
Artinya yang menuntut kode-kode keras desakan untuk Pak Edi untuk mundur dari ketua umum PSSI kah?
Ya, kita komite eksekutif, saya rasa Pak Edi pun sama.
Beliau pasti mendengar dan beliau merasakan.
Apa yang diharapkan atau apa yang menjadi tuntutan dari beberapa supporter.
Tekanan dari masyarakat, itu pasti kita juga mendengarkan.
Dan juga pasti kita merasa tertekan juga.
Oke, kondisi di internal sendiri seperti apa sih, Pak, terkait dengan
Ini kan gini, minggu lalu sudah ada artikel di Fox Sport Asia.
Artinya dengan headline atau dengan judul.
Alasan mengapa Edi Rahmayadi harus mundur dari Ketua Umum PSSI.

Indonesia melawan Filipina.
Kemudian mungkin hanya sebatas yel yel atau nyanyian kecil gitu.
Tapi ini disuarakan mungkin oleh puluhan, oleh ratusan orang supporter Timnas Indonesia.
Itu kan bukan hal yang harus atau bisa kita anggap sepele lah ya.
Iya, jadi memang dengan adanya tuntutan dari supporter itu.
Menurut kami, menurut Ekdo, itu juga wajar.
Mengingat PSSI sedang
Tidak dapat menunjukkan prestasinya di dalam timnas senior utamanya.
Kemarin kan kita gagal.
Jadi kita anggap bahwa ini sebagai bahan evaluasi kita.
Sebagai cambuk bagi kita untuk bekerja lebih keras.
Untuk bekerja lebih baik.
Dan tentu saja ketua umum diharapkan untuk berpikir lebih keras.
Berpikir lebih untuk kemajuan sepak bola Indonesia.
Oke, yang disorot ini kan halnya terkait dengan desakan untuk
Edi mundur dari kursi ketua umum kan banyak nih ya Pak ya.
Terkait dengan performa timnas Indonesia yang dianggap sepanjang kepemimpinan Pak Edi.
Di kursi ketum nampaknya kurang menunjukkan prestasinya.
Atau kurang cemerlang.
Kemudian juga yang disorot adalah isu rangkap jabatannya Pak Edi.
Sebagai ketum, kemudian sebagai gubernur Sumatera Utara.
Kemarin juga tadi kita putarkan statement dari pelatih Bima Sakti.
Yang menyebut bahwa kegagalan Indonesia di AFF.
Karena kelelahan imbas dari liga domestik yang masih berjalan.
Itu juga menjadi salah satu hal atau satu dari lima alasan yang ditulis oleh Fox Sports Asia pada minggu lalu.
Anda melihat apakah alasan ini memang relevan dan pernah nggak sih dipertimbangkan oleh komite eksekutif atau exco ini?
Betul, dan alasan itu semua yang saya dengar, yang disampaikan itu merupakan fakta, fakta yang ada di lapangan.
Di antaranya AFF berlangsung, Liga berlangsung.
Itu juga tapi.
Kalau kita tarik mundur, sebenarnya liga itu sekarang juga waktunya nggak mungkin untuk diundur-undur lagi.
Karena kemarin kita ada beberapa kegiatan atau kejadian force majeure yang mengakibatkan liga itu diundur.
Karena sebenarnya jadwal awal tahun pada saat kongres tahunan itu sudah disusun dengan baik.
Tapi berjalannya waktu kan tidak berjalan sesuai dengan yang kita rencanakan.
Sehingga benturan antara jadwal timnas dengan jadwal liga.
Ini yang menjadi evaluasi juga bagi kita.
Ke depan tidak boleh lagi.
Nanti PT Liga untuk menjadwalkan yang jadwal berbenturan dengan timnas.
Karena itu sangat penting, sangat mempengaruhi.
Beberapa faktor-faktor kejadian kegagalan timnas itu rapat malam hari setelah pertandingan terakhir.
Itu kita ulas satu persatu.
Dan kita berusaha kita perbaiki.
Dan nanti kita buat rangkumannya supaya bisa diperbaiki dan kita.
Program ke depan 2019 lebih baik daripada 2018.
Oke, jadi apa yang terjadi sekarang, kondisi sekarang masih dianggap sebagai hal yang masih bisa diperbaiki lah.
Masih bisa ditolong gitu ya.
Bukan begitu.
Oke, Pak Sukawijaya.
Exco itu semua mulai dari ketum hingga anggota exco semua terpukul dengan kegagalan kemarin.
Kita juga merasa sedih, kita juga merasa terpukul, tapi.
Tetap berusaha memperbaiki diri untuk.
Visi ke depan yang lebih baik.
Saya rasa kalau kita berbicara kegagalan timnas.
Kemarin memang itu kegagalan kita semua.
Kegagalan ketua umum, kegagalan sekdo, kegagalan PK.
Itu memang semuanya itu kegagalan kita semua.
Ini yang harus kita perbaiki bersama-sama.
Oke, Pak Sukawijaya, sepanjang perjalanan PSSI.
Sepanjang sejarah perjalanan PSSI.
Anda pernah melihat atau pernah merasakan?
Apa yang terjadi sekarang.
Desakan.
Kemudian kode keras, sindiran, apa pun itu namanya.
Kepada Ketua Umum PSSI.
Pernah tidak ini terjadi?
Mungkin di masa masa sebelumnya.
Kalau saya lihat dengan kasus yang sama memang belum pernah terjadi.
Tapi dengan tuntutan yang sama itu beberapa kali sempat terjadi ya.
Dulu masa-masa ketua umum ketua umum yang dulu juga pernah ada desakan dari masyarakat untuk mundur.
Lalu sebelumnya juga ada.
Usahakan lagi untuk mundur.
Nah, itu supaya sebaiknya jangan menjadi budaya kita.
Setiap kali ada kegagalan, lalu harus mundur ketua umumnya.
Karena mengganti ketua umum itu nggak mudah dan prosesnya panjang dan sangat mahal.
Justru akan merugikan sepak bola Indonesia itu sendiri.
Kalau menurut kami, menurut pendapat saya sebenarnya.
Kegagalan kita di 2 tahun ini, AFF maupun AFC itu semuanya.
Itu adalah buah dari.
Pembinaan beberapa tahun lalu yang tidak berjalan.
Sehingga semestinya kalau kita mau melihat keberhasilan Ketua Umum Pak Edi.
Atau PSSI era sekarang.
Beri kesempatan ini sampai masa jabatan selesai.
Itu baru akan kelihatan apakah ada prestasinya atau akan menurun.
Pada saat kongres nanti 2020 boleh kita hakimi.
Berarti memang kita tidak menghasilkan prestasi yang lebih baik daripada sebelumnya.
Oke, jadi yang sekarang ini masih belum.
Belum bisa kelihatan gitu ya hasilnya apa yang dipimpin oleh Pak Edi selama 2 tahun.
Sebaiknya kita jangan memvonis.
Itu kalau dibiasakan itu juga akan merugikan sepak bola nasional itu sendiri.
Begitu maksud saya.
Oke, Pak Sukawijaya.
Dengan apa yang terjadi dalam 2 tahun kepemimpinan Pak Edi,
Apa mungkin dari Exco sendiri pernah melakukan pertemuan?
Atau mungkin beberapa bulan.
Belakangan kan yang desakannya cukup keras atau cukup kerasa.
Mungkin ya dirasakan oleh PSSI juga.
Pernah tidak ada pertemuan artinya untuk mengurus, untuk menanggulangi, mencari jalan keluarnya?
Seperti apa solusinya, seperti apa?
Karena seperti tadi saya sampaikan.
Baik ketua umum, Pak Ketum maupun anggota eksekutif komite itu selalu mendengar.
Dan kita merasakan apa yang menjadi tuntutan dari pendukung atau masyarakat sepak bola Indonesia.
Dalam beberapa kasus kita sekarang mengadakan rapat eksekutif komite, intensitasnya kita tingkatkan.
Bahkan sekarang kita rutin mengadakan rapat itu 2 minggu sekali.
Ya, itu untuk membahas masalah-masalah kiranya yang kurang.
Masalah-masalah yang perlu kita tuntaskan dalam segera, tentu saja butuh kebijakan dari.
Ketua Umum dan kebijakan dari ECO itu harus segera bisa dilaksanakan dalam waktu segera dan secepat-cepatnya.
Beberapa kali kita bahkan sempat membentuk tim pencari fakta untuk menyelesaikan kasus kemarin itu kematian supporter Persija.
Itu artinya kita bergerak cepat juga dan kita bekerja keras, kita lakukan pertemuan-pertemuan untuk segera menyelesaikan masalah.

Oke, sebegitu banyak desakan terhadap Pak

Sinyal, belum ada kode, Pak Edi tetap berada di kursi Ketua Umum PSSI ya berarti ya, Pak Sukawijaya ya?
Jadi kalau masalah beliau itu mau mengundurkan diri atau enggak, itu kan hak dari beliau selaku ketua umum ya.
Itu hak prerogatif beliau karena beliau boleh dan beliau itu bertahan karena beliau dipilih secara demokratis dan dipilih secara konstitusional.

puji dengan berimpan
Semenjak tadi malam, hashtag atau tagar Edi Rahmayadi menjadi kata kunci populer di lini masa.
Sama dengan saya seperti dejavu minggu lalu juga seperti itu soalnya di hari Senin ya.
Kita akan lihat, saya akan buka komentarnya, list cuitannya seperti apa.
Yang pertama dari @perangdunia.
Dari zaman Nurdin Halid, Johar Arifin sampai sekarang Edi Rahmayadi nggak ada perubahan tuh katanya di PSSI.
Ketuanya terus berganti, tapi sama-sama aja.
Permasalahan utamanya sepertinya bukan hanya di ketuanya deh.
Melainkan akar-akar anggota di dalamnya yang sudah mendarah daging.
Kemudian yang kedua dari Gali Pringgo.
Mundur satu, mundur semua.
Kalau Pak Edi diminta atau dipaksa mundur, harusnya Bapak nggak terima, Pak.
Kalau yang mundur bapak aja.
Minta juga pengurus lain juga ikutan mundur.
Enak aja katanya mereka masih di situ.
Komentar berikutnya yang ketiga.
Federasi baik, timnas juga akan baik katanya.
Keempat dari akun.
Den Mas Ipung.
Bukan hanya #EddieOut.
Tapi juga pengurus PSSI.
Yang itu-itu aja juga harus mundur.
Jadi nggak cuma Pak Edi aja desakannya.
Katanya susunan pengurusnya juga harus mundur.
eh kenapa aja padahetto arri amanda
buah b cv